Jangan deket-deket.
Aku gak akan lepasin kamu. Aku sayang sama kamu.
Ya udah terserah kamu kalau kamu itu nggak mau ditemenin sama aku, Wi.
Kalau kamu mau lari dari aku juga nggak apa-apa.
Cuman aku akan bilang sama kamu sekarang, Wi.
Dewi, aku berusaha lari dari perasaan ini, Wi.
Aku takut sama perasaan aku sendiri kalau aku mencintai kamu, Wi.
Tapi sekarang aku nggak bisa.
Semakin aku mendem perasaan aku, semakin muncul perasaan aku, Wi.
Dan sekarang aku bilang sama kamu kalau aku cinta sama kamu. Wi.
Sekarang kamu jawab sama
Aku. Dewi, apakah aku benar-benar
Ada di hati kamu, Wi? Apakah aku benar-benar gak ada di hati kamu, Wi?
Apa yang Aku nggak.
Boleh mencintai kamu, Ndre.
Kalau kamu nggak boleh mencintai aku, ya udah nggak apa-apa.
Ataupun kamu nggak akan pernah mencintai aku, ya udah nggak apa-apa.
Yang penting sekarang aku udah sadar kalau aku sangat mencintai kamu, Wi.
Dan aku nggak akan bohong sama perasaan aku sendiri.
Kamu ngerti gak sih?
Aku nggak boleh mencintai kamu.
Aku nggak akan pernah boleh cinta sama kamu.
Kok tumben Lila telepon?
Kan? Iya. Atau rahasia ibu mau saya bocorkan?
Oke, jadi tolong Ibu bantu saya.
Permohonan kamu ditolak, Wi.
Kamu bahkan belum tahu permohonan aku itu apa.
Aku udah tahu.
Kamu minta aku untuk menjauh dari kamu, kan?
Bukannya aku tuh pernah bilang sama kamu, Wi.
Kalau aku bisa untuk tidak mencintai kamu, Wi.
Seberat apa pun usaha aku untuk melupakan kamu, Wi.
Itu malah nyakitin perasaan aku sendiri.
Aku udah pernah alamin hal yang paling berat dalam hidup aku, Wi.
Aku berusaha untuk melupakan kamu.
Tapi aku nggak bisa.
Sekarang aku di sini, Wi.
Sekarang terserah kamu mau ngapain.
Mau kamu buang aku, mau kamu.
Diemin aja aku, terserah kamu.
Tapi aku nggak akan berhenti.
Untuk bilang kalau aku tuh mencintai kamu.
Bu Tanti tentu masih ingat dengan perjanjian kita, kan?
Atau rahasia ibu mau saya bocorkan?
Jadi tolong Ibu bantu saya.
Apa yang kalian lakukan?
Apa yang kalian lakukan?
Mama minta kamu jangan deketin sama Dewi, kan?
Jangan deket-deket Dewi, kamu pulang sekarang.
Aku mau di sini, Ma.
Aku sangat mencintai Dewi, Ma.
Mama nggak peduli.
Kamu nggak boleh mencintai dia.
Sampai kapan pun Mama nggak akan pernah setuju.
Aku mau di sini.
Mama nggak peduli.
Pokoknya kamu nggak boleh deket sama Dewi.
Saya pikir kamu itu perempuan baik.
Baik, nyatanya apa? Kamu merebut Andre dari Lila.
Kamu nggak punya perasaan, tahu nggak?
Ma, Dewi itu bukan perempuan kayak begitu, Ma.
Kamu udah kecewain Mama, tahu nggak?
Aku nggak akan pulang, Ma. Aku mau di sini.
aku nggak mau
Ma, udah dong, Ma. Ma, udah.
Aku gak akan lepasin kamu. Aku sayang sama kamu.
Kamu nggak boleh deket-deket Dewi, ngerti nggak sih? Pulang!
Aku nggak akan pulang, Ma. Aku akan tetap ada di sini.
Mama kenapa sih, Ma? Mama! Mama itu kenapa sih?
Mang, Mang.
Andre, kamu pulang kalau nggak Mama buang Putri di atas kepala kamu.
Mama serius. Pulang nggak?
Kalau Mama memukul aku, ya udah pukul aku aja, Ma. Tapi jangan Dewi, Ma.
Mama pukul aku aja, pukul aku aja. Aku.
Ya Allah, Tante.
Nih, ini yang kamu mau. Kamu nggak mau pulang ya? Hah?
Kamu lebih suka lihat ini. Nih.
Lihat nih. Lihat nih. Lihat nih, Mama masukinnya dalam leher Mama ya.
Mama sakitin leher Mama sama ini.
Kalau kamu nggak mau pulang, kamu lebih memilih Mama mati, kan?